Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Nak. Tuh kan ketahuan. Ih, orang resep tuh, resep makanan. Ini lagi apa?
Buat bekal kamu besok. Masih dibekelin aja emangnya. Gimana hari ini? Tadi kan kamu nganterin.
Ibu Rosa dan Rena. Terus gimana cerita? Dan aku yakin kamu pasti akan selamat. Dan kamu akan balik ke rumah.
Kamu akan balik ke rumah ini lagi.
Halo? Halo Michi. Alhamdulillah ada kabar baik. Tadi Mas Kapen nelfon aku kalau
Alhamdulillah. Tapi kenapa mereka minta kamu ke sana, Din? Aku masih belum tahu.
Belum dikasih tahu rinciannya seperti apa. Ya semoga ini pertanda baik. Mungkin aja mereka ingin melakukan.
Pencarian lagi atau nggak mungkin mereka menemukan tanda. Ya.
Bukannya pencarian itu udah ditutup ya setahu aku.
Tapi aku yakin kok pasti.
Pasti ada mukjizat.
Makanya mereka nelfon keluarga untuk datang ke sana.
Mas Al pasti akan ditemukan.
Dan Mas Al pasti akan selamat.
Semoga Al segera ditemukan ya, Din.
Dan ditemukan gak dalam keadaan yang.
Enggak, Mas Al pasti akan baik-baik aja. Mas Al akan pasti pulang ke rumah ini kok.
Pokoknya kita doain yang baik-baik aja ya.
Oh ya Nin, ini kayaknya pasien aku udah mau datang deh.
Aku udahin dulu teleponnya gak apa-apa ya.
Enggak sama sekali kok. Kamu kayak sama siapa aja deh.
Ya udah, assalamualaikum.
Yakin harapan itu ada. Hamba mengharapkan suami.
Hamba bisa pulang dengan selamat. Dan hamba.
Maaf dok, pasien terjebak.
Macet, sepertinya telat sampai.
Permisi.
Kayaknya kita harus ke tempat Andin lagi deh nanti.
Ya, tadi dia telepon aku.
Dia bilang dia dapat telepon.
Dia diminta untuk datang ke Hotel Sakura.
Katanya pencariannya akan dilakukan lagi.
Oh, ya udah kalau begitu gampang saya.
Nanti kita dampingin aja ya.
Aku tuh cuma takut nggak.
Andin tuh masih berharap banget.
Kalau Al itu bakal kembali.
Pastilah seperti itu berharap.
Cuma satu sisi juga.
Karena aku juga tahu Andin gimana orangnya.
Dia juga tahu kok.
Kayaknya itu benar-benar gak mungkin deh.
Andin pasti butuh teman ngobrol.
Ngobrol deh enggak?
Aku tuh takut banget kalau.
Dia itu jadi halusinasi kayak Tante Rosa.
Yaudah gini aja.
Nanti habis buka puasa kita ke sana.
Biar kamu juga bisa tenangin Andin ya.
Ya udah, kamu pulang jam berapa?
Soalnya ini aku mau ngambil spare part juga sih.
Yaudah, nanti kamu kabarin aku ya.
Waalaikumsalam, kamu juga sayang.
Maaf, Pak Amar.
Saya mau melaporkan kalau kita kembali lagi mendapatkan email.
Dari maskapai Elang Indonesia.
Betul sekali, Pak.
Dan karena kemarin Pak Amar sudah konfirmasi setuju.
Pak Amar diundang untuk datang meeting jam 10 pagi di kantor mereka.
Besok jam 10 pagi.
Betul sekali, Pak.
Sudah ada schedule belum?
Dan di hari yang sama jam 2 siang.
Pak Amar diundang untuk mengikuti pertemuan.
Antara pihak maskapai dan keluarga penumpang.
Di hari yang sama ya.
Betul sekali, Pak.
Mungkin karena ini hal yang urgent, jadi semuanya serba cepat.
Seperti kita yang harus serba cepat.
Tolong kamu siapkan segera berkas-berkasnya.
Berkas-berkas tentang data-data dari maskapai Elang Indonesia.

Kalau gitu saya permisi dulu ya, Pak.
Ngomong-ngomong, selama Yolanda masih belum bisa untuk bekerja.
Saya minta kamu untuk menghandle pekerjaannya dia dulu.
Kalau gitu saya permisi dulu.
Im, itu rasa ngapa, Im?
Kamu di mana, Mas?
Aku kangen sekali sama kamu.
Aku gak tega sama kondisi mama saat ini.
Ya Allah, jangan sampai mama hilang lagi.
Kok mama gak ada di kamar?
Iya, kok nggak ada?
Tadi ada kok.
Mirna, kamu jangan ke mana-mana.
Jagain Askara sama Rena ya.
Ibu nggak boleh pergi lagi kayak kemarin.
Tadi tuh Al ke kamar saya.
Dia katanya mau bicara sama saya.
Terus tiba-tiba pergi.
Dia ke arah sini.
Makanya saya kejar, mungkin he needs to.
Kalau Boim gak mau, Uya buka pintu.
Atau mungkin Putra buka.
Bu, bu, bu.
Pak Al nggak ada di sini.
Ada di rumah ini.
Saya salah lihat atau saya halusinasi?
Mama tadi lihat.
Tadi kan Al ke kamar.
Terus katanya mau ngomong.
Saya kejar ke sini.
Terus saya mau keluar nggak boleh?
Masa katanya, sejak kapan mereka nggak bolehin saya keluar?
Mas Al di dalam.
Masalah ada di dalam.
Al di dalam.
Iya lemah.
Mas Al di dalam.
Kamu nggak keluar.
Terus tadi yang keluar ke gerbang siapa ya?
Mas udah nunggu di dalam.
Kalian harus maklum. Rosa ditinggalin suaminya dan kehilangan dua anak yang tragis.
Mana ada ibu yang kuat.
Yang tadinya tegar juga bakalan goyah.
Aku.
aku mau bu
Istirahat ya.
Istirahat ya, Ma, ya.
Terus kenapa sih?
Kenapa mama gak boleh nyusulin Al sih tadi?
Terus juga tadi itu Uya ya, Boim, Riza, Putra juga nggak mau bukain gerbang.
Salah apa mama?
Mereka takut kejadian kayak kemarin lagi, Ma.
Itu kan untuk jagain mama.
Kita semua pusing nyari mama.
Kan mama cuma mau ketemu papa sama Roy.
Al juga katanya mau nyusul.
Terus sekarang Alnya mana? Atau kamu ada di rumah?
Lagi di ruang kerjanya. Masa lagi kerja tapi nggak bisa diganggu ya, Mas.
Karena banyak banget kerjaan.
Masa sih? Biasanya sesibuk-sibuknya dia masih mau nemuin mama, nemuin kamu.
Untuk kali ini nggak bisa.
Banyak banget, kasihan kan kalau Mas Al nanti kerjanya terhambat. Ya.
Mama istirahat di kamar dulu ya. Nanti aku kabarin kalau masalah udah selesai.
Mama istirahat dulu, mama jaga kesehatan.
Aku juga gak mau mama sampai sakit. Mas Al pasti gak mau kalau mama sampai sakit.
Ibu, mendingan kita ke kamar ibu aja ya biar ibu bisa istirahat ya.

Terpaksa aku lakuin ini, mah. Biar mama gak masuk ke sini.
Karena di sini banyak barang-barang peninggalan Mas Al, termasuk pekerjaannya.
Video rekaman yang dibikin papa.
Jangan sekarang ya, Nak, ya.
Kan bisa ditemenin Ancus nontonnya.
Oh, atau mendingan kita main.
Rena kan anak pintar, harus nurut sama mama.
Mama ada kerjaan dulu sebentar.
Nanti kalau ada waktu luang nanti kita nonton.
Sekarang kita main dulu.
Udah lama nih gak main nih, yuk.
Tadi kan kita udah habis menggambar, ya. Yuk.
Kok nggak dibawa?
Kok tumben jam segini kamu udah pulang?
Ya sengaja rencananya pulang cepet.
Abis itu bawa Keisha jalan jalan sore.
Terus buka puasa bareng.
Salah denger nih.
Itu namanya papa yang baik.
Memang kamu mesti punya quality time sama Keisha.
Bukan soal restonya atau buka puasanya.
Yang penting hubungan kamu sama Keisha biar tambah deket ya.
Kalau kesannya belakangan ini aku agak sibuk sendiri.
Yang penting kesadaran kamu tuh belum terlambat, Noh.
Lihat kamu semakin dekat sama Keisha aja kita udah seneng kok.
Kalau gitu mama sama papa mau ikut.
Boleh kita bareng-bareng semuanya. Sekalian mungkin nanti.
Kita ajak Papa Surya sama Mama Sarah.
Oh, boleh aja.
Kita sih seneng kalau bisa rame-rame buka puasa.
Boleh, boleh, No.
Yaudah biar aku telepon, kita buka puasanya di restoran ya.
Ya, kamu aturin aja deh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Aku telepon karena pengen ngajak papa.
Buka puasa bareng bareng orang tua aku dan juga Keisha, Pa.
Tujuan kamu mengajak papa dan mama buka puasa bareng apa?
Karena papa tahu pasti ada tujuan lain, No.
Ya tujuannya silaturahmi.
Sekaligus juga ada yang pengen diomongin, Pak.
Kalau mau ngomongin soal Rena lagi.
Nanti aku share log tempatnya, kita ketemu.
Pas berbuka. Oke, Pak?
Udah dong, kamu jangan emosi terus kayak gini.
Kamu gak sadar loh, muka kamu kenceng banget.
Nino ngajak kita buka puasa bareng.
Bukan ngebahas soal Rena kan?
Berarti soal yang lain.
Mungkin ada kabar baik.
Dulu kamu selalu ngajarin aku untuk.
Selalu berprasangka baik sama orang.
Berarti kamu harus kayak gitu juga.
Mungkin aja Nino mau ngomongin sesuatu yang baik.
Kamu udah ngingetin aku.
Udah lama gak dibawa jalan sama Nino nih.
Tuh, dia seneng banget ketemu kamu, no kan?
Tuh, tuh, tuh, tuh.
Keisha kangen sama papa.
Oke.
Kamu harus sering-sering ajak Keisha jalan-jalan.
Kalau bisa tiap weekend biar dia makin deket.
Tumben banget Nino pakai ikutan segala.
Biasanya kan Keisha jalan sama Bu Chandra.
Atau sama Pak Chandra?
Kalau kayak gini gimana gue bisa deket sama Keisha ya?
Sabar ya kesayangan Daddy.
Besok Daddy akan ambil hasil tes DNA kita.
Kamu adalah anak Daddy.
Dan mimpi Daddy akan menjadi kenyataan.
Nanti akan hidup bertiga sama Mama Elsa di apartemen Deddy.
Kita akan jadi keluarga yang bahagia.
Iya. Andai nggak ada Nino.
Bobo ya sayang ya.
Apa benar ini taman yang waktu itu mama kejambret?
Mama pernah kejamret di sini?
Tapi sebelah sana.
Mama sih gak cerita sama papa.
Kalau mau cerita nanti mama nggak dikasih keluar lagi sama Keisha.
Lebih baik kita nggak usah ke sini ya.
Cari tempat lain ya.
Udah papa tenang aja.
Ini taman ini aman kok.
Udah, mah. Yang penting gini.
Kalau mau keluar sendirian sama Keisha jangan ke sini.
Cari tempat lain aja gak apa-apa kan?
Waktu dijambret langsung ada orang yang.
Kejar, terus dia balikin HP-nya.
Udah tenang aja, gak usah pikirin itu deh.
Iya. Gak ada yang berani kok deketin mama sekarang, kan ada kalian berdua. Langsung pukul aja. Ya Keisha ya. Keisha sayang.
Kita berdoa sama sama ya.
Semoga mama bisa cepat bebas.
Biar Keisha juga.
Dan dapat kasih sayang dari mama.
Duduk. Maaf ya datangnya dadakan gini, gak apa-apa. Kenapa, ada yang mau diomongin?
Aku sama Angga udah sepakat.
Ya nggak apa-apa sih ya.
Kalau tidak merepotkan ya, malah aku juga senang ada temennya.
Ah, nggak ngerepotin sama sekali kok.
Iya, santai aja.
Kamu pucat banget loh, Din, mukanya.
Cuma lagi gak enak badan aja.
Jaga kesehatan dong, Din.
Jangan sampai sakit kayak kemarin-kemarin ya.
Jadi gue ngerasa punya tanggung jawab yang lebih.
Bukan gue aja, Michi juga sama.
Pasti perhatian akan beda.
Udah gak seperti dulu lagi.
Terima kasih banyak ya, Angga ya.
Sempat mau kabur.
Pas di kamar.
Mama ngeliat ada Mas Al.
Terus mama ngikutin Mas Al.
Sampai ke gerbang.
Cuma ya dia maksa.
Maksa untuk keluar untuk ketemu sama Mas Al.
Tapi untungnya kan gerbangnya juga dikunci.
Apa nggak sebaiknya Tante Rosa itu
Dibawa ke psikiater aja.
Tante Rosa itu kan butuh penanganan khusus.
Kalau misalnya dibiarin takutnya tambah parah.
Kalau memang tidak dimungkinkan Tante Rosa.
Untuk keluar dari rumah.
Bisa kita datangkan ke sini psikiaternya.
Mungkin itu pilihan yang terbaik sih.
Daripada harus keluar.
Jadi aku belum tahu.

Akan menjadi jalan yang terbaik atau tidak.
Tapi sekarang aku akan jagain mama sih.
Aku akan support mama.
Kamu mau bahas apa soal?
Keisha dan Elsa.
Memang aku belum sempat sampein ke papa sama.
Tapi.
Sudah mendapatkan pengacara yang hebat.
Buat nanganin kasusnya Elsa.
Namanya Amar Mahendra.
Semacam predikat the winner.
Beberapa kasus yang beliau handle tuh.
Biasanya beliau menang.
Dan sama sekali belum ada rekod kalah.
Jadi mudah-mudahan dengan jasa beliau.
Elsa bisa secepatnya.
Mengalami pemotongan masa tahanan lah paling tidak.
kita akan mencari kekuatan
untuk kekuatan elsa
Alhamdulillah kalau gitu.
Berarti Keisha bisa segera.
Dapat kasih sayang dari mama papanya.
Secara utuh kan?
Ya, itu juga impian aku.
Aku berharap kalau Elsa udah.
Bisa keluar ya.
Jadi keluarga yang.
Untuk urusan Rena gimana?
Terus melanjutkan, no.
Ini kan memang.
Butuh waktu yang.
Cukup lama untuk dihandle.
Beliau juga masih mempelajari banyak.
Masalah Rena memang.
Tidak sepelik persoalan Elsa.
Jadi aku rasa dengan.
Banyak sekali kejadian-kejadian yang terjadi.
Kenapa di hold? Kenapa nggak?
dihentikan aja no
Kenapa nggak dihentikan aja, no?
Kemungkinan segera bebasnya itu lebih besar.
Kalau di handle sama pengacara baru itu.
kalau di handle sama pengacara baru itu
Fokus sama Elsa dan Keisha dulu.

Biar Rena itu jadi tanggung jawabnya Andi.

Aja, No. Iya, No. Kenapa nggak
Batalin aja.
Elsa kemungkinan segera.
Bebasnya itu lebih besar.
Kalau di handle sama.
Pengacara baru itu. Fokus sama.
Elsa dan Keisha dulu.
Papa udah minta sama kamu.
Papa udah minta berkali-kali.
Stop mengganggu Andin.
Sampai detik ini masih masa berkabung.
Sampai detik ini, no.
Memang berat ya.
Pak Chandra, Bu Chandra, terima kasih atas undangan buka puasanya.
Sekali lagi terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kami pamit ya, Bu Chandra, Pak Chandra.
Nino, terima kasih banyak.
Ngambil pelajaran dari apa yang dia alamin.
Pak, sabar, sabar, istighfar.
Jujur papa tuh gak tahu.
Ya mungkin nanti kalau Nino udah bisa kumpul sama Keisha sama Elsa.
Pelan-pelan Nino bisa ngelupain untuk ngambil Rena, Pa.
Tapi itu kan bukan jaminan.
Kita tahu Nino seperti apa.
Sebentar dia begini, besoknya dia begitu lagi. Jadi.
Kita nggak pernah bisa nebak Nino mau ke mana.
Ya udah, berarti tugas kita sekarang adalah berdoa.
Supaya hatinya dia dilembutkan.
Allah itu kan maha membolak-balik hati manusianya.
Ingat gak? Kamu juga pernah ngomong ini loh dulu.
Memang, tapi Papa tuh berharap jangan sampai ada kejadian besar baru Nino sadar kalau dia udah keterlaluan.
Kalau sampai terjadi sesuatu sama Nino, itu kan berpengaruh sama Keisha dan Elsa dong, Pa.
Kamu udah ngingetin aku terus.
Tuh kan ketahuan.
Ih, orang.
Ras.
Resep tuh, resep makan.
Man.
resep tuh resep makanan
buat bekal kamu besok
Buat bekal kamu besok.
masih dibekelin aja
masih dibekelin aja
Emangnya.
Tadi kan kamu nganterin Ibu Rosa dan Rena.
Terus gimana ceritanya?
Mereka seneng banget.
Mereka titip salam untuk ibu.
Dan Rena kembali lagi ke rumah.
Ini kok ada yang aneh muka kamu.
Ini lebam loh.
Kamu kenapa sih?
Cerita ada apa sih?
Oh, ya kebentur.
Eh, Ibu, lihat deh kalungnya.
Mana sih? Dipakai nggak?
Tahu nggak? Kecantikan ibu itu langsung meningkat 1000 kali lipat pas ibu pakai kalung.
Aku pokoknya emang nggak salah deh Papa ngasih hadiah ulang tahun untuk ibu.
Iya. Terus kapan? Kapan gombalin calon istri?
Kapan? Ibu melulu yang digombalin.
Nanti kalau udah ketemu calon istrinya.
Cepetan apaan emang kayak mau pergi aja udah.
Kan, tuh kan kalau ditanyain.
Mama mau pergi ke mana?
Mama ada urusan dulu sayang ya.
Maaf ya, Rena belum bisa ikut untuk urusan kali ini.
Aku emang gak mau ikut, Ma. Aku di rumah aja.
Ya ampun, pinter banget.
Ki, tolong jagain Mama, Rena sama Askara juga ya.
Tolong kalau misalkan ada apa-apa kabarin aku, dan gerbang di depan juga harus tetap dikunci terus ya.
Jangan sampai kejadian kemarin tuh terulang lagi soalnya.
Ya Mbak Andin, pokoknya gerbang selalu terkunci, pengamanan berkali-kali lipat ya Mbak.
Makasih banyak ya.
Yaudah, Mama pergi dulu.
Halo Andin. Andin, kita langsung ketemu di sana aja ya. Soalnya ini aku masih ada urus pasien sampai nanti siang. Terus Angga juga masih ada urusan di bengkel.
Oh iya, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Kamu selesaiin aja urusan kamu dulu. Nanti kan aku bisa jalan sama Riza juga.
Oke, sampai ketemu nanti ya.
Mama jalan dulu ya.
Mr. Paulus Julius Kolo, 32 tahun.
Mr. Indra Wibowo, 48 tahun.
Mrs. Aisyah Dewi Handayani, 18 tahun.
Mr. Aldebaran Alfahri, umur 32 tahun.
Ahli waris Ibu Andin Karisma Putri.
Mr. Rianto, 29 tahun.
Kita harus segera ke sana, Pak.
Iya, sebentar lagi nih, sudah hampir selesai ini.
Kita harus segera menyelesaikan semua data-data ini.
Supaya keluarga korban tidak harus menunggu lama.
Karena kita terlalu lama mengerjakan ini.